Sekarang kita beralih ke Serambi Mekah, Aceh.
Masjid Raya Baitur Rahman Banda Aceh telah berbenah.
Masjid Baitur Rahman kini tampil lebih indah.
Ada 12 unit payung elektrik dengan kolam persegi panjang sebagai taman di tengahnya.
Sehingga mirip dengan Masjid Nabawi yang ada di Madinah, Arab Saudi.
Payung-payung elektrik telah menaungi lantai marmer menggantikan hamparan rumput hijau.
Yang dulunya tumbuh di perkarangan ini.
Proses pengembangan lanskap dan infrastruktur masjid ini telah dimulai sejak 2015 lalu.
Proyek yang dikerjakan PT Waskita Karya ini menghabiskan dana tak kurang dari 458 miliar rupiah.
Pengembangan Masjid Raya ini juga diharapkan bukan sebatas tempat ibadah.
Tapi juga sebagai pusat kajian Islam di Banda Aceh, bahkan Indonesia.
Selain itu, Masjid Agung Baiturrahman dapat menjadi destinasi wisata Islam.
Yang menarik minat wisatawan dari dalam maupun luar negeri.
Sangat penting untuk.
Lebih kelihatan bagus dan nyaman.
Bisa terlindungi dari sinar matahari bagi-bagi pengunjung yang ingin menikmati suasana di Masjid Baiturrahman.
Dari Kabupaten Simeulue. Yang pertama datang ke sini dalam tujuan hati pernah melihat masjid.
Karena sudah ada payung-payung yang ini.
Karena payung ini yang cuma ada cuma di Madinah.
Keindahan ini melengkapi penghargaan bagi masjid ini pada 2016 lalu.
Kala itu, Masjid Raya Baitur Rahman menyabet predikat daya tarik wisata terbaik.
Dalam kompetisi pariwisata halal nasional dan kompetisi pariwisata halal dunia yang diadakan di Abu Dhabi.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.
Dan kita terhubung via Skype dengan jurnalis Transmedia Ibnu Hajar.
Yang ada di Banda Aceh. Langsung saja kita sapa, halo, selamat siang Ibnu Hajar.
Ini apa saja yang unik dari tampilan Masjid Baitur Rahman selain tadi yang sudah disajikan?
Terutama tentang payung.
Dan apakah Wakil Presiden Yusuf Kala sudah meresmikan Masjid Baitur Rahman ini?
Ya, baik. Saya laporkan langsung dari Kompleks Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh.
Saat ini baru saja, baru sekitar 5 menit yang lalu.
Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla baru saja meresmikan infrastruktur dan pembangunan landscape.
Dan infrastruktur Masjid Raya Baiturrahman.
Nah, pembangunan ini meliputi beberapa area, yaitu seperti pendirian 12 unit payung elektrik.
Seperti yang mungkin nampak di belakang saya itu ada 12 unit payung elektrik.
Juga bangunan lantai marmer yang menutupi seluruh pekarangan depan masjid ini.
Juga pembangunan infrastruktur lainnya.
Tempat duduk, tempat parkir, ya, dan beberapa fasilitas penunjang lainnya.
Nah, yang menarik dari masjid ini, seperti juga disampaikan tadi oleh Gubernur Aceh Zaini Abdullah pada saat peresmian tadi.
Bahwa desain payung elektrik ini sengaja dibuat untuk meniru seperti Masjid Madinah di Arab Saudi begitu.
Jadi selain payungnya yang didesain mirip,
Dihiasi dengan beberapa pohon kurma di sekeliling ini.
Nah, seperti dikatakan tadi bahwa ini memang didesain agar mirip suasana Masjid Nabawi.
Begitu. Nah, Terkait masjid ini sendiri juga menarik.
Kalau bisa saya ulas, artinya ini punya sejarah yang begitu luar biasa bagi masyarakat Aceh.
Artinya pada saat berakhir dulu, pada saat dimulai saat referendum maksud saya.
Masjid ini juga menjadi sentral di mana masyarakat Aceh saat referendum dulu berkumpul di titik ini.
Di masjid ini yaitu untuk menuntut hak referendum.
Nah, ketika akhirnya beberapa tahun kemudian damai Aceh jadi.
Nah, di masjid ini juga ratusan bahkan ribuan warga Aceh menyaksikan secara online.
Di mana penandatanganan perdamaian antara RI dan GAM kita di masjid ini.
Daya tampung sekarang sudah bisa menampung 15.000, maksud saya 15.000 jamaah.
Daripada sebelumnya yang hanya bisa menampung 7.000 jamaah.
Ini cukup luar biasa, jadi artinya cukup besar pelebaran yang dilakukan untuk menampung para jamaah yang akan berkunjung ke sini.
Nah, terkait biaya pembangunan masjid ini juga bisa saya jelaskan cukup besar.
Itu sejauh ini.
Sudah menelan biaya hingga 458 miliar.
Nah, ini artinya biaya yang cukup besar.
Karena ini belum berakhir, artinya masih ada tahapan finishing selanjutnya.
Yang tentunya akan menelan biaya yang lebih besar lagi.
Ibnu, berdasarkan kegiatan yang dilakukan hari ini, Nah, bisa saya jelaskan juga pada tahun 2016.
Masjid ini juga memenangkan daya tarik wisata terbaik.
Halal nasional yang Indonesia.
Terkait dengan kegiatan yang berlangsung hari ini.
Ya, ini peresmian dari Masjid Baitur Rahman itu sendiri.
Lalu apakah Wakil Presiden Yusuf Kala ini hanya meresmikan saja?
Ataukah ada kegiatan lain?
Apakah atau justru langsung balik ke Jakarta?
Karena berdasarkan informasi yang saya dapatkan.
Wakil Presiden langsung balik lagi ke Jakarta pada pukul 1 siang.
Begitu informasi yang saya terima juga.
Setelah melakukan peresmian ini.
Wakil Presiden Jusuf Kalla akan segera bertolak ke bandara untuk menuju Jakarta.
Namun saya rincikan, yaitu setelah proses ini selesai.
Wakil Presiden akan menuju pendopo Gubernur Aceh.
Benny Abdullah untuk melakukan istirahat dan makan siang.
Namun setelah itu pada pukul 13.
Wakil Presiden maksud saya akan segera menuju Bandara Iskandar Muda.
Baik, terima kasih atas informasinya Ibnu Hajar yang melaporkan langsung melalui Skype.
Di Masjid Baitur Rahman, Banda Aceh.